Saatnya kita bicara bursa Pilkada Sumatera Utara, Saudara. PDI Perjuangan berencana mengusung Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok sebagai bakal calon gubernur Sumatera Utara.
Menurut Ketua DPP PDI Perjuangan Eriko Sotarduga, bahkan nama mantan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama Jarod Saiful Hidayat.
Masuk dalam bursa calon potensial di dua pilkada, yakni Pilkada Jakarta dan Sumatera Utara.
Untuk Pilkada Sumatera Utara, nama Ahok Djarot juga dilirik karena menurut partai, Sumut butuh perubahan mendasar.
Karena itu, Ahok Djarot dipandang perlu dipertimbangkan untuk berkontestasi di Pilgub Sumut meskipun keputusan akhir tetap menunggu Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Walaupun saya harus jujur, seperti Pak Ahok, Mas Jarod, masih ditarik-tarik juga untuk bisa ke Sumatera Utara. Ini hal yang menarik juga.
Karena Sumatera Utara juga perlu perubahan yang mendasar. Nah, ini dengan bahasa perubahan, kan ini meminjam istilah sekarang.